Apa-apaan ini? Kenapa bocah-bocah ini bisa menang terus?
Sayang sekali, kamu kalah dengan permainanmu sendiri.
Kamu sudah kalah, Badut.
Jika kalian berani menculik aku dan kawan-kawanku.
Alda belum jadi sahabatku.
Kenapa kalian tertawa?
Kalian sudah kalah.
Permainanmu ini sudah gagal.
Kau tidak akan pernah tahu.
Akhir dari sebuah dagelan yang indah.
Bila aku yang membuatnya.
Mau apa kamu? Tentu.
No.
tidak ada lewat saya
semoga ketat publik
tidak ada teman teman di depan
Dasar orang-orang aneh.

fab thai tenha berpilihan
Kurang bagus. Sana.
Sana pergi.
Nggak usah.

Pergi.

Seperti ini.
Kalian tahu. Kalau kamu nggak
Mau pergi?
Kamu ya. Sebaiknya.
Aku tidak akan melupakan kejadian ini.
Dan aku akan balas semuanya dengan permainan.
Yang tidak akan pernah dilupakan.
Maju satu langkah.
Warga desa yang baik ini.
Kalian pikir bisa mengalahkanku?
Tentu saja kalian bisa.
Kalian ingin menyelamatkan warga desa yang baik ini, bukan?
Apa yang ingin kamu lakukan?
Aku hanya melakukan.
Permainan yang menyenangkan.
Tutup hidung kalian.
Kalian tidak bisa menghilangkan zat beracun ini.
Kecuali kalian keluar dari penjara.

Tapi.
Kalau kalian gagal.
Semua warga desa ini akan mati.
Jika kalian terlambat.
Kematian warga desa ini.
Adalah kesalahan kalian.
Saja kita harus menyelamatkan mereka.
Asap racunnya semakin tebal.
Waduh.
Kalian semua minggir.
Biar aku dobrak pintu ini.

Tenagaku tidak cukup kuat untuk membuka pintu ini.
Kamu bicara dengan siapa?
Tolong bantu kami.
Kamu bicara dengan siapa sih?
Kamu akan bisa memenangkan pertarungan ini.
Tantangan Al-Falaq dan Anas.
Jaka, kenapa kamu hanya diam saja?
Jaka, kamu melihat hantu? Berarti itu pertanda kita pasti jadi hantu.
Apa maksud perkataan Sunan Kalijaga? Mengingat tantangan surah Al-Falaq dan Anas. Apa hubungannya?
Bukankah yang harus aku lakukan hanyalah menghancurkan pintu penjara ini?
Jaka, cepat. Kita harus membebaskan mereka.
Jaka, aku sudah tidak bisa bernapas lagi.
Baiklah, sekarang alirkan kekuatan ini ke kaki dan tanganku.
Ayo cepat pergi dari sini.
Tiba-tiba saja.
Kamu mempunyai kekuatan yang hebat.
Ada kelemahan di pintu penjara itu.
Kalau saja aku sudah mengetahui kelemahannya.
Sebelum aku mendobrak pintunya.
Warga desa itu sudah keluar lebih awal.

Kamu menyadarinya. Alhamdulillah, sekarang kita sudah menyelamatkan warga desa itu.